Mudah-mudahan hari ini Bang Ojak.
Dapat penumpang yang banyak.
Biar bisa liburan.

Gunung Keruang, ada gak?
Tenang, Mot, lu jangan panik, Mot.
Waduh. Cepat, Mas Pur.
Pah, Kong, Bobby jalan dulu ya.
Eh Bob, lu udah sarapan?
Udah dong, Kong.
Tadi pakai mie rebus sama telur.
Kok sarapan gua kagak ada telurnya?
Kagak tahu, Be.
Kok sarapan gua kagak ada telurnya?
Oh, Babe mau pakai telur juga.
Mau kalau ada.
Telurnya ada kok, Be.
Tapi mie rebusnya habis.
Udah kagak usah.
Sabisulan gua makan telur doang.
Mot, tadi lu kenapa lari-lari?
Tadi ada orang yang mau beli koran.
Uangnya 10.000.
Gua gak ada kembaliannya.
Lu suruh nukerin gitu?
Iya, sebelum lampu merah berubah hijau.
Gue kirain ada apaan toh, yo yo.
Jauh gue SMS lu.
Ngapain lo yang?
Mau bantuin abang nyuci?
Emangnya kalau tukang ojek lagi sepi,
Suka pada bengong.
Gue mau belajar.
Kok belajar bengong?
Iya, kalau nanti koran gue nggak ada yang beli di lampu merah.
Gue mau bengong aja.
Kalau gue enak.
Paling pol ngantuk terus gue tidur.
Nah lu bisa keseret tronton.
Tapi bener juga, Mas Pur.
Ya iyalah bener.
Masa ya iya salah?
Sebentar lagi, Kang, lagi beres-beres.
Yang kemarin nikah.
Kalau dia lagi bulan madu.
Ada apa, Mbak?
Anu, Kang, gagang pintu kamar mandi jebol.
Terus ya itu, Babe kejebak di dalam.
Masya Allah, ada-ada aja.
Terus babenya gimana, Mbak?
Ya sekarang udah bisa keluar.
Pintunya dijebol sama Bang Deddy.
Masya Allah, dijebol bagaimana?
Ya dijebol, cuma didorong dikit aja.
Ah, masa cuma didorong dikit aja pintunya bisa jebol?
Iya, Kang. Didorong dikit aja cukup.
Kalau didorongnya kekencengan, nanti rumah Babe bisa rubuh.
Si Eli udah jalan-jalan aja ke Singapura.
Iya, orang-orang udah pada jalan-jalan ke sana.
Tati belum pernah.
Ke mana mana, Bang.
Lu mau ke sono juga?
Laki lu tukang ojek.
Tati bukannya kepengen ke Singapura.
Tapi pengen liburan.
Seminggu apa beberapa hari gitu.
Iya, seminggu apa beberapa hari.
Sehari juga gak apa-apa.
Yang penting liburan.
Kita kan belum pernah bulan madu, Bang.
Habis ngontrak, belum bulan madu, udah pindah ke rumah emak.
Iya, tapi jangan dipikirin doang, Bang.
Udah Bang jalan dah.
Mudah-mudahan hari ini Bang Ojak dapat penumpang yang banyak.
Biar bisa liburan.
Yang pedes yang mana?
Oh, yang karetnya dua pedes.
Karetnya satu yang biasa.
Gua kejebak di.
Kapan? Ntar pulang dagang.
Kelamaan. Udah ntar gue benerin.
Ya. Iya, hati-hati ya. Assalamualaikum.
Rawa Bebek 9 berapa ya?
Kok mahal? Kan deket di situ.
Mendingan saya jalan kaki aja.
Wah, Rawa Bebek 9 jauh.
No, di ujung sana no.
Oh, jauh ya?
Katanya pernah ke sini.
Yaudah deh.
Jalan dulu, Mot.
Kalau jualan itu hati-hati, apalagi bawa gerobak.
Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah.
Pipi teh beneran gak apa-apa.
Terus tadi ngapain atuh tiduran depan pintu?